Hilang dia. Ke mana tuh larinya?
Aku akan mengambil gelang itu.
Kenapa kau mirip dengan dia?
Akulah Sultan Aji.
Cepat kau kawal Dewi Bunga.
Jangan macem-macem lagi kau.
Tumben nih kentung nih.
Tadinya sih kepengen.
Perut aku lapar banget.
Sama, tapi Sultan.
Kita masih ingat siluman embeng semalam.
Tumben sisa banyak.
Eh, kentung, cungkring.
kalian gak makan
Kepala aku berat.
Jangan-jangan ngerjain orang nih.
Kalau begini caranya malas juga.
Mending bagus, bisa lumutan orang di sini lama-lama.
Gak punya perasaan sama sekali tuh nyai itu.
Dari mana aja sih?
Dari tadi nih nunggu nih.
Eh, sebentar, sebentar.
Kayaknya perubahan ini ada sesuatu nih.
Cantik kali kau.
Hah? Habis dari salon.
Sudah 100 tahun aku bertapa dan menjadi keriput.
Cukup dengan menghirup jiwa manusia.
Aku bisa kembali muda.
Dibagi ilmunya dikit.
Kali aja Om Jin bisa ganteng kayak Brad Pitt.
Ah, main cabut aja.
Heran kali ngerjain orang aja kau.
Udah cabut aja.
Alamak, bicara dosa.
Urusin dulu kencing Sultan.
Udah lempeng belum?
Bicara dosa.
Jadi jin yang baik.
Biar masuk ke surga.
Emang mau ke neraka?
Jangan bicara itu dong.
Lagian Om Jin ngapain sih ke sini?
Om Jin ke sini cuma kangen sama Sultan aja.
Cuma mau cek Sultan gimana sih keadaannya sekarang.
Oh, Om Jin nggak kangen?
Kan udah bilang tadi.
Sehari aja Om nggak ketemu Sultan kan.
Meriang, pada nyut-nyutan.
Pasti Om Jin mau mata-matain Sultan ya kan?
Tahu aja dia kalau aku mata-matain.
Bodo amat deh.
Sultan mau mandi.
Awas saja kau Sultan, nanti ketemu sama.
Ini dia. Wah, ini harus dikerjain.
Ya. Pasti kejadian. Mana airnya? Dia bangun.
Jatuh deh, jatuh deh, jatuh terus pingsan.
Berarti bisa dong minta permintaan.
Lagi butuh ya? Hah?
Ini perbuatannya Om Jin ya? Iya iyalah, bis mau ngapain lagi?
Ini baru kesempatanku nih. Kalau nggak.
Begini kan nggak ada kesempatan. Memang.
Kalau rezeki anak soleh, anak jin ya.
Habis lihat apa sampai ditutup gitu matanya?
Lihat apa-apa kok, Bi. Beneran. Ya.
Abi. Kin nggak lihat apa-apa. Seperti yang takut begitu. Ya udah. Misi, Abi.
Alamak, pingsan beneran apa pura-pura?
Kau? Nyi. Ya, dia menyelonong aja. Permisi kek, kulo nuwun.
Apa ini anak manusia yang kau sebut keturunan Sultan Aji? Iya.
Itu dia. Aku harus mengambil gelang itu pada Raga. Bagaimanapun caranya. Tapi jangan kau sakitin, ya.
Tahun aku menanti saat-saat ini. Saat pertemuanku dengan Sultan Haji. Cepat.
Bebaskan suamiku sekarang juga. Suamimu adalah tawanan dan dia pantas mendapatkan hukuman.
Dan aku akan membalaskan dendam Kakang Arga pada.
Aku akan masuk ke dalam tubuh anak ini dan mengambil gelang.
Hilang dia. Ke mana tuh larinya? Kini saatnya aku akan mengambil gelang itu.
Kenapa kau mirip dengan dia?
Akulah Sultan Aji.
Aku tidak percaya.
Keluarlah Sultan Aji.
Beraninya kau menyuruh anak kecil untuk menghadapiku.
Cukup hadapi aku saja.
Bagaimana bisa kau tahu namaku?
Dasar bocah ingusan.
Enaknya kupain ya anak ini.
Apa aku tendang saja dia sampai ke bulan?
Biar dia yang balik-balik.
Yah, ini dia.
Ya, dia menyelonong aja.
Harimau harimau kok kecil.
Jangan coba-coba menyenggol atau menyakiti anak ini.
Kalau begitu kita perang.